Halo, selamat pagi, Anda menyaksikan program Go Mudik 2018 pukul 7 pagi bersama saya, Iqbal Kurniadi.
Pintu tol Gandulan Pemalang, Jawa Tengah terpantau ramai lancar.
Oleh karena itu, pihak kepolisian Pemalang menyarankan jalur ini dijadikan alternatif bagi pemudik dari arah Bumi Ayu.
Pada saat ini untuk arus ke Brebes dari Bumiayu padat merayap.
Sehingga ada alternatif lain, yaitu melalui jalur Pantura.
Kita lihat sendiri bahwa arus balik yang melalui exit Gandulan cukup lengang.
Jadi kita dari Polres Pemalang di exit Gandulan siap menerima rekan-rekan yang mungkin akan balik ke Jakarta melalui exit Gandulan. Seperti itu.
Dan selanjutnya kita update kondisi arus balik terkini langsung dari Pemalang, Jawa Tengah.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, ada Nur Aspasya di sana.
Halo, selamat pagi Sisi. Sisi, bisa Anda jelaskan bagaimana kondisi arus lalu lintas di sana sepertinya lancar.
Dan ini tentunya menyambut dengan adanya kemungkinan terjadinya puncak arus balik kembali.
Pada hari Sabtu ataupun hari Minggu.
Ya, selamat pagi Iqbal. Terkait dengan pantauan kami di exit tol Gandulan Pemalang, Jawa Tengah.
Hingga hari ini memang suasananya terpantau sangat lancar dan jauh lebih lancar dibandingkan 2 atau 3 hari sebelumnya.
Oleh itu, tadi Kapolres Pemalang mengatakan bahwa jalur ini sedianya bisa dijadikan alternatif.
Bagi para pemudik yang dari arah Bumi Ayu, memang mereka sedikit diminta untuk memutar arah ke wilayah utara.
Pemalang maksud saya, sehingga oleh karena itu mereka bisa mengarah ke wilayah Jakarta ataupun Cirebon.
Berdasarkan pantauan kami, jika 2 atau 3 hari sebelumnya kecepatan pemudik ini karena ada kepadatan di tol ini hingga 60 hingga 70 km.
Maka hari ini kami perhatikan bisa di atas 100 km.
Pantauan kami lagi di kilometer 313 dan 294 ini sendiri memang banyak sekali kepadatan di wilayah tersebut.
Oleh karena itu banyak opsi-opsi atau upaya dari kepolisian setempat ataupun Jasa Marga untuk mengakali atau mengurai kepadatan di titik tersebut.
Salah satunya ialah menjadikan rest area sebagai tempat pembayaran gardu tol di kilometer
Selain itu juga mereka merencanakan jika kemudian puncak arus balik tanggal 24, tanggal 25 tersebut datang kembali.
Maka mereka juga bisa membuka opsi untuk membuka jalur A yang sedianya hingga saat ini masih hanya digunakan untuk kondisi urgent saja.
Dan hingga saat ini saja masih dipakai hanya jalur B untuk bagi para pemudik yang mengarah ke wilayah Jakarta ataupun Cirebon.
Opsi-opsi itu masih menjadi pertimbangan.
Jika kemudian kepadatan semakin meningkat di tanggal 24 ataupun 25 mendatang.
Selain itu juga berkaca dari Hamin terakhir bahwa ada kepadatan di titik 294 akibat adanya pom bensin.
Dan juga selain juga ada kepadatan untuk membayar gardu tol, maka ada sejumlah pemudik juga yang mempersiapkan bahan bakar.
Oleh karena itu sendiri rest area sendiri untuk pom bensin sendiri sudah dipindah di titik 282 dan tujuannya sama untuk mengurai kepadatan di titik-titik tertentu.
Opsi-opsi ini masih menjadi pertimbangan khusus bagi para kepolisian.
Tapi mereka sendiri mendapatkan data terakhir bahwa adanya jumlah arus kendaraan yang saat ini mengarah ke Jakarta.
Jumlahnya sudah hampir mengimbangi jumlah kendaraan yang masuk ke wilayah tol ini pada saat Hamin.
Oleh karena itu mereka sendiri cukup optimis bahwa puncak arus balik sendiri sudah berakhir dari 3 hari yang lalu.
Baik, Nur Aspasya, terima kasih sudah berbagi informasi dengan kami.
Itu tadi Nur Aspasya yang melaporkan langsung dari Pemalang.
Demikian Gomudik Update ini, sampai jumpa satu jam mendatang.